Sejumlah fakta mulai terkuak di balik pembunuhan Rini Mariany, perempuan yang jasadnya ditemukan dalam koper wilayah Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, 25 April lalu.
Sebelumnya pelaku ditangkap saat berada di rumah istrinya di Palembang, Sumatera Selatan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Ade Ary Syam Indradi bilang pelaku dan korban saling mengenal lantaran bekerja di perusahaan yang sama.
Kombes Ade Ary menambahkan sebelum membunuh korban, korban sempat berkencan di sebuah hotel di Bandung, Jawa Barat.
Usai membunuh, pelaku menggasak uang 43 juta rupiah milik perusahaan yang hendak disetorkan ke bank oleh korban.
Ada beberapa hal yang ditemukan dari fakta penyidikan.
Sementara ya, sementara tidak terlalu mendalam, rekan-rekan besok akan disampaikan lebih rinci.
Diduga terjadi perbuatan atau disetubuhi korban ya di hotel di daerah Bandung.
Kemudian korban itu kan membawa sejumlah uang yang akan rencana disetorkan ke bank.
Uang itu adalah uang perusahaan.
Fakta yang ditemukan sampai dengan hari ini, rekan kerja di sebuah perusahaan swasta.
Korban infonya sebagai kasir dan tersangka sebagai auditor ya di perusahaan yang sama, cuma berbeda cabang.
Dari hasil pemeriksaan terungkap bahwa pelaku baru saja melangsungkan pernikahan Maret lalu.
Dugaan sementara uang yang digasak pelaku hendak dipakai.
Untuk acara resepsi 5 Mei ini.
Seperti itu, baru saja menikah, akad nikah, namun akan dilakukan resepsinya, akad nikahnya sudah.
Bar, untuk pertanyaan tentang motif, masih dilakukan pendalaman yang jelas, fakta-faktanya itu.
Ya. Ditemukan mayat seorang wanita, kemudian akhirnya diamankan seorang laki-laki yang diduga pelaku, ditetapkan tersangka dan sudah ditahan.

pelaku ditangkap tim gabungan polda metro jaya polres metro bekasi polrestabes bandung dan polsek cikarang
sementara itu suami korban meyakini pelaku membunuh sang istri lantaran ingin menguasai uang perusahaan yang hendak disetor korban ke bank
Istri yang baru dinikahinya di Palembang, Sumatera Selatan. Pelaku ditangkap tim gabungan Polda Metro Jaya, Polres Metro Bekasi, Polrestabes Bandung, dan Polres.

Membunuh sang istri lantaran ingin menguasai uang perusahaan yang hendak disetor korban ke.
Bank. Korban diketahui sebagai kasir, sementara pelaku merupakan auditor di perusahaan yang
Sama. Suami korban Ganda Permana bilang pihaknya meyakini pelaku.

Ganda menambahkan keluarganya sempat menanyakan keberadaan korban pada pelaku namun menyarankan untuk tidak lapor polisi.
Atas perbuatannya, Ganda dan keluarga berharap pelaku dapat hukuman berat.
Pak, tenang, Pak. Soalnya hese, hese Dia ingin menguasai.
Itu dan harta.
Benda korban untuk biaya resepsi dari uang setoran itu.
Kalau saya kepinginnya hukuman mati. Karena.
Karena ini yang saya ikuti ini udah si pelaku udah merencanakan.